Bersama influencer Dr. Tirta Mandira Hudhi dan sejumlah pejabat.
Bupati Sleman Sri Purnomo disuntik vaksin Sinovac di Puskesmas Ngemplak 2 14 Januari lalu.
Walau telah divaksinasi pada hari Kamis, Sri Purnomo justru mengumumkan di media sosialnya.
Jika ia telah dinyatakan positif COVID-19.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman, Joko Hastario,
Bupati Sleman dinyatakan positif karena baru sekali menjalani vaksin COVID-19.
Sehingga kekebalan tubuh terhadap virus COVID-19 belum terbentuk.
Dan tidak ada hubungannya dengan suntikan vaksin Sinovac.
Vaksin Sinovac ini diberikan dua kali. Jadi kalau memang baru satu kali, itu memang belum memberikan efek kekebalan atau pembentukan antibodi belum memadai, sehingga harus dilakukan booster atau suntikan kedua setelah 2 minggu. Nah, setelah 2 minggu tadi diberikan suntikan booster, maka kekebalan akan terbentuk secara optimal.